Kejuaraan ASEAN Muay Thai Championship yang digelar di lapangan Karebosi, Makassar, Sulawesi Selatan secara resmi telah dibuka.
Kejuaraan internasional ini diikuti sedikitnya 200 atlet dari tiga negara, yakni Indonesia, Malaysia, dan Thailand.
Kejuaraan ASEAN Muay Thai Championship di Makassar, Sulawesi Selatan dibuka oleh Ketua KONI Pusat,
Serta pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan di arena gelanggang lapangan Karebosi, Makassar.
Atlet dari tiga negara, yakni Indonesia, Malaysia, dan Thailand, akan berlaga dalam kejuaraan bela diri asal negeri Gajah Putih ini.
Ada 4 kelas yang akan dipertandingkan, yakni kadet, junior, prapon, serta senior untuk atlet putra dan putri.
Sementara itu, bagi atlet Indonesia, kejuaraan ini sekaligus seleksi untuk ajang SEA Games 2017.
Asian Muay Thai Championship Road to SEA Games 2017, Liga Nasional Remaja maupun Prapon Remaja.
Yang akan dilaksanakan mulai tanggal 7 ini sampai tanggal 10 Desember.
Memperebutkan Piala Wakil Presiden.
ASEAN Muay Thai Championship ke-6 akan digelar hingga tanggal 10 Desember mendatang.
Dari 200 atlet yang mengikuti pertandingan, kontingen dari Thailand merupakan unggulan juara untuk mendapatkan piala dari wakil presiden.